Ya, dan sampai saat ini perang antara Israel dengan Hamas masih berkecamuk.
Lantas seperti apa kondisi di wilayah konflik?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Yordania dan Palestina.
Selamat siang waktu Jakarta, Bapak Ade.
Selamat siang waktu Jakarta, selamat pagi dari Amman, Jordania.
Dari Amman masih pagi ya Pak ya. Baik.
Kita langsung ke perihal ini Pak, terkait dengan kondisi WNI di Palestina begitu.
Pemerintah Indonesia telah menyusun rencana kontingensi evakuasi WNI.
Dengan beberapa skenario, Pak.
Skenario tersebut bisa seperti apa saja?
Jadi di wilayah konflik ini ada sekitar 143, saat ini ada 143 WNI.
Ada yang ada di jalur Gaza.
Dan 133 yang berada di Israel.
Fokus utama kita saat ini adalah mereka yang di jalur Gaza.
Karena situasinya sangat memprihatinkan dan mencekam.
Ada 10 seperti saya sampaikan di beberapa media beberapa waktu yang lalu.
Ada 10 WNI, terdiri dari 5 orang dewasa dan 5 anak-anak.
Ini yang akan menjadi fokus karena.
Perbatasan antara Gaza dan Mesir.
Perbatasan Rafah dari kemarin sampai hari ini.
Yang pagi ini yang saya peroleh informasi itu masih tertutup.
Karena terkena pengeboman dari Angkatan Udara Israel.
Ini skenario-nya melalui Mesir.
Karena satu-satunya akses dari jalur Gaza itu hanya untuk keluar.
Hanya melalui Mesir.
Sementara yang di Israel.
Itu kita masih mengidentifikasi juga jumlahnya.
Sementara yang tadi saya sampaikan.
Ada 133 dan skenario-nya apakah mereka melalui jalur darat.
Yang yaitu nantinya menuju Jordania ke Amman.
Atau melalui opsi lain, apakah melalui udara.
Karena Ibu Menteri Luar Negeri juga sudah berkomunikasi dengan Menlu Filipina.
Dengan Presiden ICRC.
Untuk membantu memfasilitasi.
Bila mana warga negara kita ingin keluar.
Khususnya baik yang di khususnya ini di Gaza.
Baik Pak, ini terkait dengan wisata religi.
Untuk evakuasinya seperti apa warga yang melakukan wisata religi ini, Pak?
Ya, waktu berapa waktu yang lalu.
Saya sampaikan kita mendeteksi ada 230 WNI.
Yang melakukan wisata religi.
Alhamdulillah kemarin siang mereka sudah keluar.
Dan saat ini sudah berada di aman.
Prosesnya cukup lama di perbatasan.
Mereka sudah dari jam 8 pagi.
Di perbatasan antara tepi barat dengan Amman, Jordan.
Namun prosesnya lama karena banyak juga yang ingin keluar dari Israel.
Saya juga ternyata juga memperoleh informasi.
Mendeteksi masih ada WNI yang melakukan wisata religi.
Terutama kawasan Tiberias.
Itu ada sekitar ada dua grup.
Totalnya saya hitung ada 54 WNI.
Itu ada dua rombongan, jadi.
Satu rombongan berisi 38, satu rombongan lagi 60.
Yang kita deteksi masih ada di wilayah Israel.
Kita terus memonitor karena dari infonya.
Ada yang akan keluar hari ini.
Atau besok, ada yang akan keluar baru pada tanggal 13 Oktober.
Jadi kita masih monitor setidak-tidaknya yang itu yang kita deteksi.
Yang berada di Israel.
Yang mengikuti wisata religi.
Kita terus monitor apakah masih ada WNI lain.
Yang melakukan ziarah atau wisata religi di tepi barat maupun di Israel.
Baik Pak Adi, ini terkait dengan masih wisata religi.
Untuk yang belum berangkat atau bagaimana?
Apa yang bisa Bapak sampaikan terhadap mereka?
Warga yang akan melakukan wisata religi begitu.
Apalagi pada saat kondisi seperti ini, Pak.
Karena ini tadi Bapak sebutkan ada 230 yang terdata.
Kemudian juga ada dua grup.
Sebanyak 54 WNI yang juga masih diidentifikasi begitu.
Ya, himbauan Kementerian Luar Negeri telah mengeluarkan travel advisory.
Untuk meminta agar mereka yang ingin berkunjung ke tepi barat maupun ke Israel.
Untuk membatalkan kunjungannya.
Karena pertama situasinya ini masih cair ya.
Walaupun memang mengatakan bahwa.
Perangnya di Gaza, tapi dampaknya itu tidak hanya di Gaza.
Roket-roket atau itu juga menyasar.
Terutama partai Hamas menyasar beberapa wilayah sudah mencapai Tel Aviv.
Dan juga sekitar Jerusalem.
Jadi kita tidak tahu sejauh mana dampaknya ke wilayah Israelnya.
walaupun selalu mengatakan ini di gaza bukan di tepi barat
walaupun selalu mengatakan ini di gaza bukan di tepi barat
Namun juga saya ingin tekankan juga.
Situasi di tepi barat ini juga semakin tegang.
Saya mencatat sudah korban jiwa konfrontasi antara aparat keamanan Israel.
Dengan warga Palestina di tepi barat juga hari ke hari semakin meningkat.
Sehingga ini juga sangat mengkhawatirkan.
Dan saya juga mendapat informasi banyaknya checkpoint.

Karena tepi barat ini kan dikuasai Israel.
Sehingga kalau toh ingin tetap bisa masuk, itu perjalanannya akan panjang dan lama.
Kedua, sekali lagi masalah perbatasan.
Perbatasan ini ya sekarang masih terbuka, bisa dibuka.
Tapi saya juga belum tahu terus terang.
Apakah.
apakah nantinya pembukaan israel
Nantinya pembukaan.
Perbatasan ini hanya untuk yang keluar atau juga masih bisa untuk yang masuk.
Karena informasinya untuk masuk itu masih dibatasi.
Kami di sini sedang berkoordinasi juga baik dengan pemerintah.
Terutama dengan pemerintah Jordania untuk bagaimana situasi di perbatasan.
Karena beberapa waktu yang lalu ketika pecah perang ini hari Sabtu dan hari Minggu.
Beberapa perbatasan itu sempat ditutup.
Walaupun kemudian ada yang dibuka, tapi hanya beberapa jam, kemudian ditutup lagi.
Jadi saya menghimbau dan menekankan kepada WNI yang masih ingin berkunjung untuk berpikir kembali.
Dan kiranya membatalkan kunjungannya.
Karena situasinya masih sangat cair.
Baik, Pak Ade, ini yang mungkin yang terakhir.
Pak Ade, Anda sampaikan tadi masih ada skenario.

WNI yang Bapak sebutkan tadi jumlahnya.
Sampai saat ini masih bisa terus berkomunikasi dengan baik begitu, Pak?
bapak dan juga tim bapak
Masih alhamdulillah.
Alhamdulillah kita bisa masih berkomunikasi.
Kemarin kita melakukan komunikasi baik ya WNI yang di Gaza maupun yang di Israel.
Saya berkesempatan juga secara langsung berkomunikasi yang di Israel.
Karena kebetulan yang dengan Gaza saya ada kegiatan lain.
Tapi yang dengan WNI yang di Israel saya sempat komunikasi.
Menanyakan bagaimana keadaan mereka.
Mereka menyampaikan alhamdulillah dalam keadaan sehat, baik.
Dan kebutuhan kebutuhan pokok masih bisa.
Hanya saya melihat bahwa mereka sedikit takut lah gitu.
Tapi dan sekali juga mereka siapa yang benar-benar ingin.
Ini yang masih terus kita identifikasi.
Kalau yang dari Gaza, seperti saya sampaikan.
Kita sudah mencatat ada satu keluarga yang ingin keluar.
Tapi yang dari Israel kita masih mendata berapa yang sebetulnya secara resmi.
Ingin niat untuk keluar.
Karena masih ada yang masih pikir-pikir, ada yang.
Ada 6 katanya oke mau ingin keluar.
Tapi ada yang masih pikir-pikir dulu, ada yang udah mutus enggak saya.
Saya masih tetap di
Tapi dari hari ke hari, dari jam ke jam.
Kita terus monitor kondisi mereka dan juga bagaimana keputusan mereka untuk dievakuasi.
Baik, terima kasih Pak Ade Patmosorono.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Yordania dan Palestina.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Selamat siang waktu Jakarta dan selamat pagi waktu Amman Yordania, Pak.